Akibat nekat menerobos arus deras yang membanjiri jalan raya di kawasan Cimindi,
Kota Cimahi pada Senin petang. Seorang pengendara motor terseret banjir. Sedangkan
Seorang penumpang lainnya berusaha menepi ke pinggir jalan. Beruntung dua.
Korban dan kendaraannya selamat dari peristiwa ini.
Di waktu bersamaan, banjir besar juga terjadi di salah satu perumahan yang ada di perbatasan.
Cimahi dan Kota Bandung. Air dari Kali Ciwarda meluap ke jalan hingga ke pekarangan rumah warga.
Hujannya besar dari atas, jadi tiba-tiba aja datang air seperti ada banjir.
Di sana sebetulnya ada kanal banjir. Kayaknya mungkin ngeluap dari kanal banjir. Soalnya kalau
Banjirop kembali menerjang kawasan Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang. Meski tidak sebesar banjir
Pada 23 Mei lalu, namun banjirop ini mencapai 80 cm sehingga menyulitkan warga untuk beraktivitas.
Ini tadi air mulai datang jam berapa, Bu, kira-kira? Ya, tidak mesti, kadang jam 8, jam 9. Paling
Kalau ini tadi berapa? Jam berapa?
Banjir kembali rendam ratusan rumah warga di tiga desa di Kecamatan Malangke Barat,
Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan. Tingginya intensitas hujan ditambah jebolnya tanggul sungai.
Rongkong yang belum dibenahi membuat ketinggian air mencapai 30 hingga 80 cm. Selain merendam rumah.
Warga, banjir juga merendam akses jalan, sawah, kebun, dan fasilitas umum lainnya. Warga di tiga desa, yakni
Desa Pombaka, Desa Wara, dan Desa Cening berharap agar bantuan sosial dan perbaikan tanggul cepat.
Ditangani agar desa mereka tidak kerap terendam banjir setiap hujan datang. Tim Liputan CNN Indonesia.